Ini menjadi tahun kedua bagi Siti Aisyah yang duduk di kelas 6 SD.
Mendapatkan BLT pelajar dari pemerintah.
Siswa sekolah negeri di Tebet, Jakarta Selatan ini
Sudah mendapat dana sebesar Rp900.000 pada Juli 2020 lalu.
Sedangkan tahun 2021 baru Rp455.000 yang diberikan pada April lalu.
Melalui transfer rekening tabungan.
Pendataan PIP tahun 2021 dibantu oleh sekolah dan semoga dapat terus sampai SMA.
Orang tua Aisyah mengaku sejak awal pihak sekolah yang telah mengurus pendataan anaknya.
Dalam program Indonesia Pintar atau PIP tersebut.
Suruh ngambil duitnya aja ke bank BRI dari sekolahan.
Itu apa buat beli buku, baju, peralatan sekolah gitu.
BLT bagi anak sekolah dari SD sampai jenjang SMA.
Merupakan bagian bantuan program Keluarga Harapan PKH.
Nilai BLT bagi siswa SD sebesar Rp900.000 per tahun.
SMP 1,5 juta rupiah per tahun.
Dan SMA sebesar 2 juta rupiah per tahun.
Namun sayangnya tidak semua pelajar bisa mendapatkan BLT ini.
Syarat penerima BLT adalah siswa harus memiliki Kartu Indonesia Pintar (KIP).
Atau memiliki Kartu Keluarga Sejahtera (KKS).
Jika tidak memiliki KIP dan KKS,
Orang tua siswa bisa meminta surat keterangan tidak mampu (SKTM) dari RT,
RW, hingga kelurahan setempat sebagai syarat pendaftaran diri ke Dinas Pendidikan.
Siti Noviah menjadi salah satu yang belum merasakan BLT pelajar.
Bagi anaknya yang bersekolah di kelas 5 SD.
Meskipun sudah memiliki Kartu Jakarta Pintar atau KJP.
Saya belum tahu kalau ada BLT pelajar.
Saya punyanya KJP-nya doang, belum punya KIP-nya.
KIP itu saya belum punya.
Nanti saya.
Coba urus deh di RW.
Kebetulan juga saya kan single parent.
Selama ini saya dagang.
Untuk melakukan pengecekan terhadap status BLT anak sekolah.
Bisa diakses melalui situs Sipintar, yakni pip.kemdikbud.go.id.
Cukup masukkan data nomor induk siswa nasional atau NISN dan nama ibu kandung.
BLT anak sekolah diberikan dalam 4 kali pencairan, yaitu pada Januari, April, Juli, dan Oktober.
Sedangkan pencairannya melalui bank negara, yaitu BRI, Bank Mandiri, BNI, dan BTN. Desi Aritonang.